Pimpinan DPR menepis tudingan sosialisasi revisi Undang-Undang KPK berkaitan dengan momentum persidangan kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
DPR meminta masyarakat tidak berburuk sangka dengan sosialisasi revisi Undang-Undang KPK.
Pasalnya, sosialisasi diperlukan untuk meminta masukan dari masyarakat.
Revisi Undang-Undang KPK tidak ada kaitannya dengan proses masalah IKTP ini.
Kalau masalah momentum itu kan bisa kapan saja, masalah waktunya bisa kapan saja.
Yang jelas kami yakini apabila kita ingin melaksanakan revisi undang-undang, undang-undang apa saja, tidak hanya undang-undang KPK.
Itu sebaiknya memang harus melalui sosialisasi untuk menerima masukan dari rakyat Indonesia.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK melalui juru bicaranya Febri Diansyah mengatakan bahwa saat ini KPK tidak membutuhkan revisi Undang-Undang KPK untuk dapat bekerja.
Di tengah proses penyidikan kasus dugaan korupsi KTP elektronik yang telah masuk tahap persidangan,
Justru mensosialisasikan rencana revisi Undang-Undang KPK ke beberapa perguruan tinggi.
Revisi ini mengatur pembentukan Dewan Pengawas yang dibentuk oleh DPR, perekrutan penyidik SP3 dan penyadapan.
Dalam aturan baru, penyadapan baru dapat dilakukan setelah cukup memiliki bukti permulaan.
Tugas sosialisasi revisi Undang-Undang KPK oleh Badan Keahlian DPR diberikan oleh Setya Novanto setelah menjabat kembali menjadi Ketua DPR.
Jawaban dari saya. Revisi Undang-Undang KPK, kami tidak butuh revisi itu saat ini.
Jadi KPK bisa bekerja berdasarkan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 yang sudah ada saat ini dengan segala kewenangan yang ada.
Dan kami menggunakan kewenangan itu untuk menangani sejumlah perkara besar, termasuk juga tentu saja indikasi korupsi iktp yang sedang kita proses saat ini.